Pemberangkatan 321 jemaah calon haji asal Kabupaten Lebak, Banten sempat berlangsung ricuh.
Kericuhan terjadi saat petugas kepolisian melarang keluarga jemaah masuk untuk memberikan salam perpisahan kepada jemaah calon haji yang akan berangkat ke Tanah Suci.
Kericuhan ini terjadi saat sejumlah anggota kepolisian melarang keluarga jemaah calon haji masuk halaman kantor Bupati Lebak, Banten, Selasa siang.
Sempat terjadi dorong-dorongan antara petugas dan keluarga jemaah calon haji yang berusaha masuk.
Suasana memanas setelah salah seorang petugas yang terjebak di antara keluarga jemaah haji terpancing emosi.
Kedua pihak pun nyaris saling pukul.
Pihak keluarga menyesalkan penjagaan yang dilakukan pihak kepolisian terlalu berlebihan.
Latihan.
Padahal mereka hanya ingin memberikan salam perpisahan kepada sanak saudaranya yang akan berangkat ke Tanah Suci.
Meski sempat ricuh, namun proses keberangkatan haji kloter 35 asal Lebak ini berjalan lancar.
Adi Mazda, Lebak, Banten.